Ya, musim kemarau yang berkepanjangan masih melanda beberapa daerah di Jawa Timur.
Heranov, salah satunya di Kabupaten Sumenep ya.
Ada tiga pulau di sana yang mengalami kekeringan, yaitu Pulau Sapudi, Pulau Geligenting, dan Pulau Kanyangan.
Di musim kemarau panjang kali ini dari 38 kabupaten kota di Jawa Timur, Berkaitan dengan.
Sebanyak 28 kabupaten kota terdampak kekeringan.
Di Kabupaten Sumenep ada 5 kecamatan dan 12 desa yang mengalami kekeringan.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur menyalurkan 750 ribu liter air bersih untuk warga Kabupaten Sumenep.
Air bersih disalurkan dalam dua pemberangkatan kapal.
Kapal pertama KRI Teluk Ende diberangkatkan pada hari Minggu dengan membawa 500.000 liter air bersih.
Jirigen, 300 terpal, dan 2 unit mobil tangki air bersih.
Sementara pemberangkatan kedua pada hari Senin dengan dua kapal tugboat yang membawa 250.000 liter air bersih.
Ada sumber air tapi butuh pipa.
Maka saya juga mengajak Kepala Dinas Sumber Daya Air di sini.
Kemudian Kepala Dinas Sumber Daya Alam juga untuk bisa melihat di titik mana sebetulnya kalau butuh distribusi air, butuh pipa.
Misalnya pipa ini diameter berapa, pipa ini berapa kilometer kita butuhkan dan seterusnya.
Artinya bahwa kebutuhan hari ini kita alhamdulillah bisa support, tapi sustainability-nya.
Bagaimana kebutuhan strategis jangka panjang bisa kita siapkan.
Menurut Khofifah terkait kebutuhan air bersih dan sumber daya air.
Jawa Timur merupakan daerah kedua setelah DKI Jakarta yang memiliki pekerjaan rumah besar untuk diantisipasi.
Khofifah berharap ada peninjauan dan perhitungan terkait kebutuhan pipa.
Guna menyalurkan sumber air bersih kepada masyarakat.
Penyaluran distribusi air bersih di Pulau Sapudi, Kabupaten Sumenep.
Adalah bentuk sinergi pemerintah Provinsi Jawa Timur beserta Forkopimda Jawa Timur.
Panglima Koarmada II akan menyiapkan armadanya untuk mengantisipasi kekeringan.
Dengan menyalurkan air bersih ke masyarakat.
Seperti ini kami menyiapkan satu kapal perang jenis LST yang memuat air tawar cukup banyak.
Hampir 600 dan juga kita menggerakkan tongkang dan tugboat untuk mendukung masyarakat sini.
Sehingga pada siang hari ini kami membawa sekitar 530 ditambah 250 ton untuk air tawar yang bersih dan siap untuk dikonsumsi oleh masyarakat Sapudi ini. Berdasarkan data BMKG Juanda, musim hujan di wilayah Jawa